Kalau mama itu ngira om malaikat baik hati itu papa, yaudah deh, nggak apa-apa.
Iya, Mah. Aku mau ketemu sama Papa. Papa juga suka sama jajanan aku.
Ya udah kalau gitu Mama temenin kamu bantu jualannya. Mama juga pengen ketemu sama papa kamu.
Tapi Mah, Oma kan belum izin sama Eyang.
Ya karena dia tuh papa kamu, sayang.
Mah, tapi kan Om.
Ya udah, Ma pengen masak dulu. Kamu belum makan kan?
Om malaikat baik hati itu bukan papa ke mama.
Maksud Eyang gini, Intan. Biarkan mamamu berpikir tentang hal-hal yang membuat dia bahagia. Dia senang.
Intan lihat kan, sekarang mama lebih sehat, lebih bersemangat. Jadi jangan sampai kita membuat mamamu sedih lagi.
Apalagi kepikiran. Paham maksud Eyang?
Tiara, jangan nangis terus, sayang.
Hmm.
Ibu guru benci sama aku.
Teman-teman di kelas juga gak ada lagi yang mau main sama aku.
Semua orang di kelas kira tuh aku pembohong, Oma.
Tante Maya sama papa juga masukin anak miskin itu lagi ke sekolah.
Aku nggak suka sama dia, Oma. Aku juga nggak tahu kenapa semua orang belain dia mulu.

Jangan nangis terus, kan ada oma di sini.
Aku juga bohong karena dia juga, Oma. Karena nggak ada yang sayang sama aku.
Coba aja Mama masih hidup.
Pasti mama marahin papa karena ini.
Oma di sini sayang. Oma selalu siap untuk kamu. Oma sangat sayang sama kamu. Oma sayang banget sama kamu.
Kamu tenang aja ya.
Tapi Oma, aku pengen Mama ada di sini. Aku pengen disayang Mama, Oma.
Aku juga belum pernah lihat muka mama kayak gimana.
Oma, aku mau
Foto mama boleh kan, Oma? Oma punya kan?
Oma gak punya foto mama kamu sama sekali.
Kok bisa sih Oma gak punya sama sekali foto Mama di rumah ini, Oma?
Udah dong sayang, udah ya, jangan nangis lagi.
Oma selalu siap untuk kamu. Oma akan bikinin kamu sekarang es krim.
Sebentar sayang ya.
Tapi masa sih nggak ada satupun foto mama di rumah ini?
Iya, mungkin di kamar papa ada.
Kalau papa emang masih punya foto mama, pasti ada di sekitar sini.
Ternyata kamu di sini.
Ini Oma bawain es krim buat kamu.
Enak deh pasti.
Tiara, kamu ngapain di sini? Hah?
Siapa tahu papa masih nyimpen foto mama.
Oh, foto mama kamu pasti gak ada di sini.
Gimana kalau kita cari di kamar oma?
Di dalam lemari Oma.
Siapa tahu aja masih ada yang tersisa.
Iya, Oma. Tiara duluan yang nyari, Oma.
Hampir saja Tiara melihat foto Naila.
Lagian Ardi ngapain sih masih nyimpen
Siapa tuh ada yang keselip di sini, ya kan?
Ini foto anaknya teman arisanku.
Cocok untuk dianggap Tiara sebagai mamanya.
Kamu sudah aku anggap hilang dari kehidupan kami, Naila.
Tapi kenapa kamu masih saja mengganggu?
Hari ini aku akan membakar foto kamu.
Agar semua tentang kamu hilang dari kehidupan kami.
Kenapa Mama bakar fotonya Naila?
Naila itu sudah mati, Ardi.
Dan dia tidak perlu dikenang lagi di dalam rumah ini.
Dan apa yang Mala lakukan barusan?
Adalah untuk menghilangkan tentang dia dalam kehidupan kita.
Mama mungkin bisa melenyapkan foto Naila.
Tapi Mama gak akan pernah bisa menghilangkan cinta Naila dari hati aku, Ma.
Kenangan aku bersama Naila.
Siapa pun gak akan bisa mengubur itu.
Sayang, hari ini kamu mau jualan ya?
Kamu jalan sekalian mau ketemu papa kamu kan?
Aduh, kata Eyang gak apa-apa.
Kalau mama itu ngira om malaikat baik hati itu papa.
Yaudah deh, gak apa-apa.
Aku mau ketemu sama papa.
Papa juga suka sama jajanan aku.
Ya udah kalau gitu Mama temenin kamu bantu jualannya.
Mama juga pengen ketemu sama papa kamu.
Tapi mah.
Kan belum izin sama Eyang.